Pemerintah menyatakan akan memprioritaskan penggunaan APBN 2020 untuk sektor kesehatan.
Prioritas ini dilakukan karena penyebaran virus corona yang semakin meluas di Indonesia.
Hingga saat ini, potensi dana sebesar 27,7 triliun rupiah untuk penanganan virus corona akan dianggarkan pemerintah.
Dana itu berasal dari realokasi anggaran kementerian dan lembaga sekitar 5 hingga 10 triliun rupiah.
Kemudian ditambah dari dana transfer daerah sekitar 17,7 triliun rupiah yang dikontribusikan dari dana bagi hasil, termasuk cukai hasil tembakau.
Dana bagi hasil sumber daya alam non-migas, serta dana otonomi khusus termasuk dana insentif daerah.
Dalam konferensi pers yang diunggah ke kanal YouTube Kementerian Keuangan, Sri Mulyani menyebutkan penanganan virus corona tidak boleh terhalang dengan masalah anggaran.
Sehingga Kementerian Keuangan telah mengeluarkan surat edaran.
Pada 15 Maret lalu sebagai pedoman untuk kementerian dan lembaga untuk mengubah atau merealokasi anggaran percepatan penanggulangan virus corona.
Yang pasti, seluruh anggaran diprioritaskan untuk penanggulangan virus corona, terutama anggaran yang kegiatannya banyak dibatalkan karena terdampak, termasuk perjalanan dinas dalam dan luar negeri.
Dari pertemuan kemarin juga sudah diidentifikasi beberapa hal yang harus segera dilakukan.
Termasuk akan dibuat kepres, karena sekarang seluruh kementerian, lembaga, dan daerah fokusnya adalah menangani COVID.
Dan mereka di dalam APBD maupun di dalam anggaran kementerian dan lembaganya selama ini tidak ada pos untuk COVID.
Maka dilakukan perubahan realokasi kegiatan dan anggaran baik di kementerian lembaga maupun di daerah.
Saya sudah mengeluarkan surat edarannya.
Namun akan jauh lebih besar, lebih bagus landasan hukumnya secara lebih kuat dalam bentuk keputusan presiden. Bandung.
Selain itu, Sri Mulyani menjelaskan sektor kesehatan juga akan masuk dalam paket kebijakan fiskal jilid ketiga.
Kebijakan yang diambil kemungkinan akan seperti mempermudah perusahaan untuk memproduksi alat-alat kesehatan dan mengedepankan kebutuhan rumah sakit.
Pemerintah juga akan memprioritaskan penggunaan fiskal.
Untuk jaring pengamanan sosial dengan menambah bantuan sosial demi menjaga daya beli masyarakat.
Selain itu, dunia usaha menjadi fokus ketiga oleh pemerintah dan akan masuk dalam paket kebijakan fiskal jilid ketiga.
Sri Mulyani mengatakan dunia usaha butuh sejumlah insentif agar bisa bertahan di tengah ketidakpastian ekonomi karena virus corona.
Namun Sri Mulyani belum bisa merinci dana yang akan dialokasikan untuk meluncurkan paket kebijakan fiskal jilid ketiga.
Karena pemerintah masih mengkaji lebih detail untuk pelaksanaannya.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo menyebut potensi dana 40 triliun rupiah dapat digunakan dari anggaran program beberapa kementerian dan lembaga.
Untuk mendongkrak konsumsi masyarakat di tengah penyebaran virus corona.